Aku ini tak biasa, bukan level ngurus pemilihan RW.
Biar kau tahu be, yang tadi yang nelpon aku itu tim pemenangan pemilihan calon bupati.
Masa lu nggak mau nolong gua? Ntar kalau gua menang jadi ketua RW, lu gua jadiin wakil ketua RW.
Aku tak mau lah.
Ya udah, kalau gitu kalau gua menang, lu gua jadiin aja.
Aku tuh penasaran.
Pengen ketemu kamu.
Kamu mau nggak?
Kalau udah ngopi begini mah, mata gue yang tadinya burem jadi mencar.
Ya, Monas aja mah kelihatan.
Emang gue banyak kebisaannya. Lu inget kagak waktu masa remaja dulu, waktu lu pacaran sama si almarhum si Junet, bapaknya si Ojak?
Lah iya, pan gue belum lanjut ceritanya.
Kagak usah dilanjut deh. Saya kagak pengen dengerin cerita masa lalu.
Gue kira lo pengen denger ceritanya.
Saus, sambal.
Langsung jatuh nih.
Babe duluan dah yang ngomong ya.
Ah, enggak, gua mah ngalahan. Lu aja dah yang ngomong dulu ya.
Jangan deh. Udah Babe aja dulu yang ngomong.
Enggak, lu aja dah mendingan.
Enggak, Abe. Udah, nggak apa-apa. Babe duluan ngomong ya.
Enggak, lu aja dah.
Enggak ah. Be duluan aja.
Aku udah di warung baso dari tadi.
Kamu di mana? Aku udah di warung bakso dari tadi.
Be, maaf ya, saya pamit.
Mau masak dulu.
Babe mau masak juga?
Gue mau pamit juga.
Gua salah pakai sendal.
Hai Tisna Imut.
Kenalin, aku Isabel yang terluka.
Kalian berdua benar-benar tega sama saya.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Bang.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Bang.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan

Bang.

tidak ada yang bisa diberikan
Bang.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Bang.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Enggak.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Dah.
Apa atuh? Aku mah apa atuh?

Apa?
Lu sih pakai ngejailin nama Isabel yang terluka segala.
Kok gue yang nyuruh ngajakin Tisna ketemuan sama Isabel siapa?
Tapi kan gue kagak nyangka.
Lu mau aja gue suruh-suruh.
Gue ngerasa bersalah sama Tisna.
Dia tetap teman kita.
Iya, gue juga ngerasa kayak gitu.
Udah gue anggap kayak saudara sendiri.
Biarpun sama-sama culun, katro.
Oh, lo mau ngatain gue kak?
Wih, gede tuh Pak ikannya.
Ya, Bapak masih kesel aja.
Aku biasa itu.
Menyediakan apa pun untuk kegiatan pemilu.
Mak, kau minta aku sediakan orang untuk memilih jagoan kau.
Alamak, mana bisa itu?
Aku hanya menyediakan orang untuk pemilu, untuk kampanye.
Bukan untuk milih.
Berapapun kau butuhkan, aku siapkan.
Ini bisnis besar, kelas kakap.
Bisnis. Ada apa, Be? Ada apa? Ada apa?
Lu ngurusin pemilu ya?
Bentar dulu, bentar.
Halo, Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Gimana sih, Mas? Malah saya yang jadi ikut kedorong.
Udah tahu motor rusak, masih aja dipakai ngojek.
Motor saya nggak rusak, cuma mogok.
Kata bapak saya beda, Mas.
Aku bukannya sombong, Be.
Aku ini tak biasa.
Iya.
Bukan level ngurus pemilihan RW.
Biar kau tahu be.
Yang tadi yang nelpon aku itu.
Itu tim pemenangan pemilihan calon bupati.
Masa lu gak mau nolong gua?
Ntar kalau gua menang jadi ketua RW.
Lu gue jadiin wakil ketua RW.
Aku tak mau lah.
Yaudah, kalau gitu.
Kalau gua menang.
Lu gua jadiin ajudan gua.
Mana ada RW, ada ajudannya.